Vakum cukup lama pasca melahirkan anak pertamanya, istri dari Datuk Sri Khalid Muhammad Jiwa ini kembali melakukan konser tunggalnya di Indonesia.
Tur Asia ini rencananya akan dijadikan film dokumenter bertajuk They Call Me City.
Biasanya lah kalau selalunya kalau dokumentari ni ada yang setelah insan itu tidak ada. Tapi ini amat, amat berbeza kerana saya masih lagi bekerja dan mereka apa, merakamkan momen-momen di belakang pentas.
Dan bagaimana daripada perancangannya konsert Siti Nurhaliza on Tour, latihan, rehearsal, cabaran, dugaan sehinggalah.
Berjayanya Siti Nurhaliza on Tour di tiga kota.
Di luar panggung keartisan, hidup Siti Nurhaliza kini semakin berwarna dengan kehadiran sang putri Siti Afia.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.